Inang, beribu-ribu maaf lah Inang. Ibu, Inang, emangnya gue udah tua apa? Kayak emak-emak lu pada. Panggil gue Empok.
Dari mana aja neng lama kagak nongol? Wah, Bang Tiwal.
Pikir kau sudah menikah Fatimah. Lantas saja kau nggak mau menarik lagi, ya kan kawan?
Apa kata dunia nanti?
fatimah belum menikah bang
Fatimah belum menikah, Bang. Oh. Lagi pula kalau Fatimah nggak narik angkot, Fatimah makan dari mana? Benar juga kau kadang-kadang. Ya udah, Bang. Permisi dulu ya. Ah, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fatimah, aduh sepi kali.
Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat.
Bagaimana sekolah kita ini bisa maju kalau iuran yang kita bayarkan?
Buat subsidi untuk anak-anak yang tidak mampu. Itu kan gak adil. Tapi Bu Tanti, pemberian subsidi.
Harus melalui kriteria tertentu seperti Pak, itu namanya nggak adil. Sekarang coba Bapak
Dikit deh. Kita bayar iuran sekolah, tapi Bapak memberikan perlakuan khusus untuk anak-anak.
Yang nggak mampu, mereka nggak ikut bayar. Ya nggak adil dong, benar kan? Iya, benar itu, Bu. Para
Orang tua murid di sini telah bekerja banting tulang untuk menyekolahkan anaknya.
Di sini kalau ada orang tua murid yang nggak mampu bayar, ya nggak usah sekolah di
Sini, cari aja sekolah yang lain yang lebih murah. Betul.
Sekali pendapat Ibu. Nah, sekarang Bapak dengar sendiri kan? Harusnya Bapak itu
Membuat peraturan baru. Perlakuan khusus itu harus segera dihapuskan, termasuk.
Potongan-potongan SPP dan iuran-iuran lainnya. Harusnya anak-anaknya tidak.
Tamu di sini tetap harus bayar dong. Setuju kan?
Loh, itu kan angkot kita, Kak. Iya, Sin. Itu kan angkot kita, Sin. Itu kan Fatimah, Sin.
Kita nabrak dulu ya.

Mau ketemu sama
Yatim, Pak.

Oh, inang-inang betina yang jual gado-gado.
Iya, yang pantatnya kayak buah semangka.
Kak, Iqbal.
Gak tahu, Kak.
Paling surat buat rapat lagi.
Sami selesai perkara.
Terakhir datang pun ketemu almarhum Dewo berantem pula.
Cemburu tak ya? Cemburu.
Tapi kan masalahnya tak berhenti.
Itu terus ada.
Macam ini aja Samin.
Kita baik-baikin aja itu sini.
Kalau sudah baik.
Kan Cak Samin bisa datang ke rumah Mbak Fatimah.
Yang lebih leluasa.
Tak perlu khawatir lagi.
Oki pelan-pelan lah.
Keringanan biaya SPP dan ekstrakurikuler sudah tidak diberlakukan.
Dan bagi siapa yang telat membayarnya.
Apa sih, Kak, isinya?
Iya, Kak. Apa sih isinya?
Enggak, ini cuma surat pemberitahuan.
Jadi deh, Kak.
Kita berdua ganti baju dulu ya, Kak.
Kak, mau nih.
liat sini sekalian dulu
Mau pada ngapain?
Oh.
Ibu.
tukang ter olivier dah

Mai dah ieu.
Iyalah, inang Empok Leha.
Bukan macam itulah, kita kan datang ke sini.
Dengan maksud baik-baik.
Datang kemari nih, mau ngapain?
Begini maksudnya.
Kedatangan kami itu.
Kami ingin meminta izin dengan.
Inang Empok Leha. Bukan begitu, Cak Semin? Lu.
Emangnya gue ketua RT?
Ade mau minta izin segala.

bisa bertemu dengan iyanang empok lehak
Mah.
Kami ini sudah sangat merindukan Mbak Fatima.
Ibarat pepatah cinta mati asmara.
Ngepot macam itulah. Sampai meriang-meriang ini.
Tapi kalau lu.
Berdua pada bikin ribut.
Mana nih ribut sini.
Kalau lu udah dapet Fatime.
Lu bawa pergi itu perempuan yang ganjen.
Ya, udah enak liatnya.
Kita sudah bebas untuk.
Berkeliaran di sekitar sinilah.
Radiradam.
Terserah apa kata lu berdua, oke? Serah dah. Oke, jangan.
Bikin ribet ya. Iya, Pok. Aku bilang, bini kakak Samin. Jadi, itu tai kata apa yang bau? Iya, atau ini? Maafin, maaf. Apa? Maafin. Alhamdulillah. Dengan uang tabungan ini.

Mau ngurus STNK, kir atau trayek?
Kita aja yang urus, Pak.
Soalnya kalau Mbak sendiri yang urus,
Pasti akan lama.
Saya harus bayar berapa ya?
Aduh, masalah biaya.
Nggak usah dipikirin.
Soal kecil itu.
Ini ada surat untuk kakak kalian.
Saya kan masih ada jam pelajaran, Bu.
Iya, Bu, saya kan ada pelajaran komputer, Bu.
Kalian boleh masuk kembali.
Setelah melunasi SPP.
Langsung aja.
Ini suratnya sudah selesai.
Ibu Fitri.
Saya cuma punya uang segitu, Bang.
Emang kurangnya berapa?
Tambahin 1 juta.
Saya nggak punya uang sebesar itu.
Ya nggak bisa lah.
Mending sekarang Mbak pulang dulu.
Ambil, saya tunggu di sini.

Masih ada Mas Dewo.
Aku harus tetap mendapatkan uang itu.
Kalau Kak Fatimah datang.
Gimana cara ngomongnya?
Kita ngomong apa adanya aja.